Kita ke informasi lain, Presiden Joko Widodo resmi mengumumkan perombakan atau reshuffle kabinet di Istana Negara pada Selasa sore.
Sejumlah nama baru mengisi jabatan menteri seperti Tri Rismaharini sebagai Menteri Sosial dan Sandiaga Salahuddin Uno sebagai Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Bersama-sama dengan Bapak Wakil Presiden ingin mengumumkan menteri-menteri baru yang akan duduk di anggota Kabinet Indonesia Maju.
Untuk itu, saya akan memperkenalkan satu persatu.
Yang pertama, Ibu Tri Rismaharini.
Saya kira kita tahu semuanya, beliau adalah wali kota Surabaya.
Dan saat ini Bu Tri Rismaharini akan kita berikan tanggung jawab untuk
Untuk menjadi Menteri Sosial.
kemudian yang kedua

Kemudian yang kedua,
Saya ingin mengenalkan, tapi kita semuanya saya kira sudah tahu.
Yaitu Bapak Sandiaga Salahuddin Uno.
Beliau adalah dulu Wakil Gubernur DKI Jakarta, Ketua HIPMI.
Dan saat ini beliau akan kita berikan tanggung jawab untuk memimpin.
Kemudian yang ketiga,
Bapak Budi Gunadi Sadikin.
Beliau sebelumnya adalah Direktur Utama Bank Mandiri.
Kemudian menjadi Direktur Utama PT.
Menjadi Wakil Menteri BUMN.
Dan sekarang kita berikan tanggung jawab untuk memimpin Kementerian Kesehatan.
Adalah Bapak Yaqut Cholil Qoumas.
Beliau adalah tokoh Muslim, Ketua PP GP Ansor.
Dan akan kita berikan tanggung jawab sebagai Menteri Agama.
Bapak Sakti Wahyu Trenggono.
Beliau sekarang ini memegang jabatan di Wakil Menteri Pertahanan.
Dan akan kita berikan tanggung jawab untuk menjadi Menteri Kelautan dan Perikanan.
Muhammad Lutfi. Beliau sebelumnya pernah di Kepala BKPM, kemudian Menteri Perdagangan.
Kemudian Duta Besar Indonesia untuk Jepang.
Duta Besar Indonesia untuk Amerika Serikat.
Dan sekarang akan kita berikan tugas memimpin Kementerian Perdagangan.